Kita ke informasi selanjutnya, pelaksanaan pemilu 2019 di Hong Kong juga digelar hari ini.
Dan untuk mengetahui seperti apa jalannya pelaksanaan pemilu di sana,
Melalui sambungan telepon, kita sudah terhubung dengan Ketua Indonesian Migrant Workers Union,
Sringatin di gedung Queen Elizabeth, Hong Kong.
Selamat siang waktu Indonesia, Mbak Sri.
Selamat siang, Mas Alfian.
Mbak Sri, sejauh ini bagaimana antusiasme warga datang ke gedung untuk melakukan pemungutan suara, Mbak?
Kalau saya lihat lumayan banyak ya, karena tadi saya datang ke sini mencoba lebih awal.
Karena pembukaannya itu kan jam 9 ya, buka gedung.
Dan ternyata saya datangnya jam 8.45 dan ternyata sudah ada dua baris antrian yang menuju ke gedung.
Dan sekarang saat saya keluar dari TPS, sekitar 2 jaman lah ya.
Untuk proses pelaksanaan pencoblosan itu dari di dalam gedung sendiri.
Saat saya keluar ini antriannya sudah bertambah.
Kalau dulu hanya.
Kalau tadi hanya
Sekarang ada sekitar 4 titik antrian yang cukup panjang dan mengekor.
Dan masalahnya mereka berada di luar gedung dan cuacanya sekarang hujan di sini.
Oke, sejauh ini ada berapa TPS, Mbak, yang ada di dalam gedung ini?
Kalau saya tadi mendengar bahwa di TPS itu ada 16 tempat pencoblosan suara ya.
Oke, dan semua yang dipastikan yang datang untuk melakukan pencoblosan hari ini.
Bisa dipastikan mereka sudah terdaftar semuanya di DPT, Mbak?
Nah, itu yang jadi masalah tadi.
Karena saya juga banyak ditanyain teman-teman yang mereka ternyata bingung.
Karena pertama mereka sudah mendaftarkan diri, tapi ternyata tidak mendapatkan surat undangan.
Atau kertas C6 itu tadi.
Dan mereka tidak tahu bagaimana caranya untuk mengecek.
Walaupun PTLN sebenarnya sudah memberitahu bagaimana cara mengecek data mereka.
Apakah sudah menjadi data pemilih tetap atau belum.
Yang kedua, ternyata di dalam antrian ini.
Kan tidak ada pembedaan antara siapa yang jadi DPT atau siapa yang jadi DPK.
Jadi dalam barisan ini semua campur jadi satu.
Jadi ada beberapa orang yang ternyata dia tidak terdaftar sama sekali.
Dan masalahnya yang muncul itu nanti di dalam gedung.
Karena di dalam gedung baru kita akan tahu apakah kita sudah terdaftar atau belum.
Setelah petugas membantu mengecek data kita lewat komputer mereka.
Oke, apakah sejauh ini tidak ada petugas yang berjaga di luar untuk mengatur?
Siapa yang mendapat undangan dan siapa yang belum mendapat undangan begitu, Mbak?
Sehingga kekacauan mungkin semakin bisa dihindari di dalam.
Saya sih melihatnya sejauh ini tidak ada ya petugas yang meyakinkan menanyakan.
Apakah mereka sudah jadi pemilih tetap atau DPK ya yang belum terdaftar.
Namun hanya beberapa petugas yang jumlahnya sangat terbatas.
Karena saya melihat memang luar biasa di sini antriannya sangat panjang sekali.
Nah, tadi saya juga menyampaikan kepada salah satu PPLN yang saya temui di dalam gedung.
Mengapa tidak ada?
Tanda khusus misalkan di luar ya.
Misalkan pemilih yang sudah menjadi sebagai data pemilih tetap.
Ataupun yang belum menjadi data pemilih tetap.
Ini tidak ada tanda-tanda khusus di sini sehingga orang juga tidak akan bingung.
Mereka harus antri di mana?
Oke. Ya, jadi mereka yang sudah bawa kartu boleh masuk. Ya.
Jadi di sini saya di luar dan banyak ditanyain teman-teman karena mereka memang.
Tidak tahu harus antri di mana ya.
Yang antara yang jadi pemilih tetap atau tidak.
Ini yang menyebabkan mereka semuanya jadi satu.
Dan di Hong Kong ini cuma ada satu gedung di Queen Elizabeth Building saja yang TPS.
Atau ada beberapa TPS lainnya Mbak di luar dari Queen Elizabeth Building ini?
Jadi di Hongkong sendiri tempat pemungutan suara itu ada di tiga tempat.
Yang pertama di Yuen Long, itu daerah di luar Hongkong.
Yang kedua itu di daerah Kowloon.
Dan yang ketiga itu di Hong Kong sendiri, yaitu di Wan Chai.
Ini ada tiga tempat.
Cuma TPS yang terbanyak itu memang di
Yang lainnya lebih sedikit kalau nggak salah tadi.
Dan sejauh ini kalau Mbak sendiri melihat kebanyakan dari warga yang datang untuk
Melakukan pencoblosan ini lebih banyak yang menerima undangan atau yang tidak menerima undangan?
Kalau saya sih melihatnya banyak yang tidak menerima undangan.
Karena kalau misalkan antriannya apakah karena memang jumlah komputernya terbatas ya untuk.
Ngecek data kita.
Atau memang lebih banyak data orang yang tidak memiliki undangan.
Jadi kalau saya tanya ini mayoritas teman-teman nggak ada yang memiliki undangan ini yang di luar ini.
Dibuka sampai jam berapa, Mbak, untuk TPS hari ini?
Jadi ini yang TPS untuk pemilihan hari ini di Hongkong kan dari jam 9 sampai jam 5.
Untuk yang sudah menjadi data pemilih tetap.
Bagi teman-teman yang belum menjadi data pemilih tetap, mereka diberi kesempatan untuk.
Mencoblos antara jam 5 sampai jam 7.
Tadi ada beberapa pertanyaan teman-teman, kalau misalkan jam 5 sampai jam
7 ternyata antriannya masih panjang dan mereka harus pulang ke rumah majikan, apa yang akan dilakukan oleh PTLN di sini?
Terima kasih Mbak Sringatin sudah bergabung bersama CNN Indonesia News Report pada siang hari ini.
Dan kita berharap bahwa pelaksanaan pemilu di Hongkong ini bisa berjalan lebih lancar lagi.
Meskipun beberapa warga yang datang tidak menerima undangan untuk melakukan pencoblosan pada hari ini.